Sehingga kegiatan toko buku-toko buku kecil ini diharapkan mampu meningkatkan minat pembaca.
Atau dengan beberapa mili atau dengan cara endoskopi atau artroskopi dengan teropong yang lukanya kurang lebih 3-5 mili saja.
Tadi saya sampaikan adalah masalah.
Bagi perempuan dan berkontribusi pada kerugian ekonomi mereka.